Safari politik usai penetapan Capres-Cawapres terpilih.
Prabowo Gibran oleh KPU juga berlangsung antara PKS dan Surya Paloh.
Presiden PKS Ahmad Saiku pada Rabu sore bertemu dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Kedua institusi partai politik ini.
Ini merupakan suatu hal yang amat sangat kami rasakan.
Tetap harus bisa terjaga sedemikian rupa.
Untuk bukan hanya subjektivitas kepentingan kepada dua institusi partai politik ini.
Tapi dari apa yang kami pahami bersama.
Lagi-lagi kami ingin meletakkan kepentingan.
National interest kita, kepentingan bangsa.